Saya akan kembaliin DP 200 juta.
Dan akan membayar.
Aku udah lakuin apa yang kamu minta ya, sayang.
Apalagi sih ini?
Kenapa harus sahabatnya Andin sih?
Yang jadi babysitternya Rena.
Eh, Pak Bos.
Pak Bos itu hatinya mulia banget.
Udah anak adopsinya cantik.
Terus Pak Bos juga mau ngebiayain.
Sama neneknya tinggal bareng.
Jadi dia belum tahu kalau mama itu nyokap gue.
Jangan kasih tahu omanya Rena.
Bilang aja kamu di restoran.
Dengan saya dan Rena.
Mau kerja sama saya nggak?
Terima kasih, Pak.
Tapi kan tadi.
Kenapa gue harus bohong sih sama Bu Rosa?
Kamu pulang ya.
Ke rumah Oma.
Aku maunya masih sama papa.
Kamu sekarang pulang dulu.
Udah ditunggu sama Oma.
Ren, setelah antar mama, tolong kamu cari babysitter pengganti buat Rena.
Begitu terus. Mau sampai kapan sih? Perasaanku yang dahulu.
Masih marah? Lama banget marahnya.
Gak usah bohong. Kalau nggak marah nggak gitu mukanya, marah kan?
Mau kamu apa sih, Mas? Mau kamu yang marah-marah?
Duduk dulu. Mau ke mana sih buru-buru?
Kita jalan-jalan keluar biar kamu gak stres di rumah terus.
Nggak usah mas, kayaknya aku nggak butuh refreshing deh. Ampun itu orang.
Halo Pak Al, selamat sore.
Saya menelpon hanya ingin memberitahukan bahwa lusa adalah kunjungan berikutnya, Pak.
Bagaimana, Pak? Apa Bapak ada waktu?
Tentu ada waktu, Bu.
Saya akan sediakan waktu untuk Ibu.
Iya, terima kasih ya, Pak.
Oh ya Pak, pastikan Raina ada ya Pak.
Gue harus baik-baikin Andin sebelum ibu panti datang.
Kalau nggak semua bisa kacau nih.
Untuk tanda tangan pembatalan kontraknya.
Saya akan kembaliin DP 200 juta.
Dan akan membayar penaltinya 300.
Aku udah lakuin apa yang kamu minta ya, sayang.
Nanti besok pagi-pagi aku langsung transfer uang penaltinya ke kamu ya.
Gimana kalau sampai rumah yang digade nggak bisa ditebus?
Nino juga pasti bakalan marah banget sama gue.

Kamu makannya mesti banyak loh.
Kan harus sehat.
Nanti kita kalau punya cucu, jadi kamu jaganya kuat.
Sehat iya, tambun iya.
Oh iya, udah sampai mana perkembangan pengurusan sertifikat?
Kok papa belum ditelepon untuk minta tanda tangan?
Eh.
Pak.
nanti aku datang
Iya.
nanti aku datang
Belum lah, Pak, kan.
Aku masih bolak-balik rumah sakit.

Udah kalau gitu.
Sebelum kita ke restoran, kita mampir dulu ke.

Biar kita ambil semua berkas pengurusan balik nama.

Aku
Kok kamu buru-buru banget sih?
Kan aku juga lagi urus.
Kalau belum ada yang dimulai.
Ini masih atas nama bapak aku.
Ya.
Belum atas nama aku.
Aku gak mau ada apa-apa.
Jadi lebih baik biar aku tenang.
Kita urus sekarang.
kita urus sekarang
Assalamualaikum. Ya.
Pagi Randy, kok pagi-pagi udah di sini?
Iya Bu, saya ke sini untuk menjemput Rena.
Pak Al mau ngajak Rena piknik.

Kok Al nggak pernah ngajakin saya pergi sama Reina?
Nggak diajak piknik sayanya.
Pak Al meminta saya untuk menjemput Rena aja.

Kalau gitu. Sebentar ya, Randy ya.
Ini ada Om Randy.
Om Randy mau ngajak kamu pergi piknik sama papa.
Oke, serunya yang mau piknik.
Oke, kalau gitu Mirna siapin peralatan dan tasnya.

Jangan lupa botol minum, baju ganti, sama snack.

Ke papa yuk.

Ayo. Tapi kamu pamitan dulu sama Oma ya.

Oma, Suster, aku ke pending dulu ya.

Oke. Kalau gitu saya permisi ya, Bu.
Waalaikumsalam. Ayo, Rena. Jagain Rena ya.
Ini kok El setiap mau ajak Rena.
Aku gak pernah diajak sih.
Kemarin waktu di restorannya Al.
Apa kamu ngeliat ada
Gak ada, gak ada, Bu.
Bener gak ada?
Gimana bisa ketemu perempuan di restoran?
Orang gak ke restoran.
Tanya kenapa?
kan aku udah bilang aku gak mau
Reina.

Rena yang ngajak ya.
Yaudah kita jalan-jalan.
Mau jalan sama Rena.
Deh, kita jalan-jalan ya.
Siapa nih? Ini nelfon kagak ada namanya ya?
Nomor juga gak gue kenal.